Sebanyak 10 warga sipil menjadi korban dari kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya.
Yang kembali melakukan aksi mereka pada hari Sabtu di Kampung Nogolait, Distrik Kenyam, Kabupaten Nduga.
Aparat keamanan masih melakukan evakuasi korban dan melakukan pengamanan di sekitar lokasi.
Kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya kembali melakukan aksi mereka dengan menembak 10 warga sipil.
Di Kampung Nogolait, Distrik Kenyam, Kabupaten Nduga, Papua pada Sabtu 16 Juli 2000.
Sekitar pukul 9 lebih 45 menit waktu Indonesia Timur.
Kejadian yang berlangsung pagi hari tersebut mengakibatkan 9 warga dinyatakan meninggal dunia.
Sementara satu warga masih dirawat di Puskesmas Kenyam Duga.
Akibat kejadian tersebut, sejumlah personel Damai Cartenz Polda Papua dari Timika.
Telah dikirim ke Kabupaten Duga untuk melakukan pengamanan.
MD, satu luka-luka, seperti itu.
Dari kelompok mana, Pak? Sementara?
Kami meyakini benar bahwa kejadian ini dilakukan oleh kelompok Egianus.
Selain 10 yang dievakuasi ke puskesmas, apakah ada warga lainnya menjadi korban serangan dari?
Sedang kita dalami.
Tadi saya sampaikan pertama bahwa anggota melakukan evakuasi terhadap korban.
Kemudian mengamankan situasi di seputaran TKP.